Tingginya suhu disertai hembusan angin membuat debu gurun memenuhi udara Mina, Arab Saudi.
Kondisi ini perlu diwaspadai jemaah haji karena angin membawa partikel debu yang bisa mengganggu pernafasan.
Naiknya partikel debu pasir di sekitar Mina membuat pandangan tampak keruh.
Inilah yang terjadi saat 11 Zulhijjah sejak siang hingga sore hari.
Dalam kondisi seperti ini, debu berterbangan hingga mengotori permukaan datar di areal yang terbuka.
Bagi jemaah, partikel debu membuat mata sedikit perih dan tak jarang mengganggu pernafasan.
Peristiwa ini memang tidak bisa diprediksi, namun bisa saja terjadi sewaktu-waktu di wilayah Arab Saudi.
Ya, padatnya jamaah yang memenuhi jalan menuju Jamarat juga berpotensi menyebarkan penyakit yang dibawa oleh jamaah dari negara lain.
Dokter menghimbau para jemaah haji untuk menggunakan masker dan kacamata.
Untuk meminimalkan paparan debu agar tidak berlanjut menjadi penyakit yang mengganggu konsentrasi.